Jalur Pantura ada aneka macam oleh-oleh dalam bentuk makanan ringan dan pernak-pernik unik.
Jika pulang ke kampung halaman atau kembali ke kota asal tidak membawa buah tangan.
Salah satunya adalah buah tangan dari Kabupaten Gresik, apalagi kalau bukan pudak.
Gresik, Jawa Timur menjadi gerbang bagi pemudik yang masuk dan keluar dari kota Surabaya melalui jalur Pantura.
Gresik juga dijuluki Kota Pudak.
Karena menjadi satu-satunya produsen kue pudak di jalur Pantura.
Kue legit yang terbuat dari tepung beras dicampur gula ini sudah menjadi jajanan khas Gresik sejak zaman para wali.
Bagi pemudik yang melintas di jalur Pantura, pudak kerap menjadi pilihan oleh-oleh.
Jalan Sindujaya adalah pusat aneka oleh-oleh di Gresik.
Semua toko di jalan ini menjajakan pudak.
Misi, Pak. Ya. Saya mau pudaknya. Ya.
Nah, Pudak ini biasanya kalau bulan Ramadan dia rame tidak?
Kalau bulan Ramadan paling ramenya pas weekend aja sih, Mbak.
Kalau hari biasanya ya normal sih, cuma nggak serame pas weekendnya.
Tapi kalau pas arus mudik balik.
Pas arus mudik malah nggak kober, digantung.
Itu udah ditunggu, banyak yang nunggu, yang pesan-pesan.
Sehari.
Sehari kalau normalnya gini ya seribuan.
Kalau pas musim arus balik mudik?
Balik arus mudik ya sekuatnya 10.000 bisa.
Sampai malam buatnya.
Kalau gini kan paling cuma sampai siang.
Kalau arus balik, arus mudik itu.
Sekuatnya, malah nolak-nolak kehabisan malah kadang.
Selain pudak apalagi biasanya kalau Gresik? Kalau Gresik.
Jobong ini biasanya.
Cuma ayas ini biasanya pelengkap.
Soalnya kalau ini sama pudak kan awetnya 4 hari.
Kadang kalau yang nggak bisa 4 hari, ini bisa seminggu.
Kalau melintas di jalur Pantura, salah satu oleh-oleh yang cukup populer, saya boleh ambil satu dong, Pak?
Nah, ini dia.
Pudak ini harus dan wajib dibeli nih pudak ini.
Segini bisa berapa harganya? 26.
Oke, saya waktunya membeli oleh-oleh.
Saya boleh dong, Pak, ini.
Pudak kerap diburu karena cita rasa yang meninggalkan kenangan bagi penikmatnya.
Saat pulang ke kampung halaman, pudak tak luput dari incaran.
Ya untuk oleh-oleh di rumah gitu.
Soalnya dimakan di rumah gitu loh.
Kan dulu saya kecilnya di sini, di Gresik gitu.
Jadi kangen sama makanan ini gitu loh.
Selain di Jalan Sindujaya, pudak dan oleh-oleh khas Gresik lain.
Seperti jenang jubung, otak-otak bandeng, dan legen.
Bisa dijumpai di sepanjang jalan penghubung antara Gresik dan Surabaya.
Harganya pun cukup terjangkau, mulai Rp8.000 hingga Rp30.000.
Oleh-oleh sudah di tangan, saatnya berbagi buah tangan khas Gresik ini bersama teman.
Saudara, dan keluarga dekat di kampung.
Eka Rima, Didin Iswandani, Gresik, Jawa Timur.